Mulai Rabu 31 Juli hingga 3 Agustus mendatang, seluruh Menteri Luar Negeri ASEAN melakukan pertemuan tingkat Menteri ASEAN ke-52 di Bangkok, Thailand.
Negara di kawasan ASEAN berkomitmen meningkatkan koordinasi dan kerjasamanya di berbagai bidang.
Di antaranya isu pembahasan keamanan dan perdamaian di wilayah Laut Cina Selatan, isu HAM, serta pembahasan konsep kerjasama Indo-Pasifik.
Dibuka simbolis oleh Perdana Menteri Thailand Prayut Chan Ocha, pertemuan tingkat Menteri Luar Negeri ASEAN kali ini mengusung tema Advancing Partnership for Sustainability atau peningkatan hubungan kemitraan yang berkelanjutan.
Menteri Luar Negeri Indonesia yang turut hadir dalam acara ini menjelaskan sejumlah isu juga akan menjadi fokus pembahasan delegasi Indonesia dalam forum ini.
Seperti konsep rencana kerjasama Indo-Pasifik dengan negara mitra di luar ASEAN, serta isu masalah kemanusiaan di Rakhine State.
Myanmar, konsep Indo-Pasifik merupakan sebuah rencana kerjasama yang menyambungkan antara dua samudra, di mana titik temunya berada di Indonesia. Thank you very much, Your Excellency.
Indonesia dianggap memiliki peran utama dalam kerjasama geopolitik tersebut.
Dalam pertemuan tingkat Menteri Luar Negeri ASEAN ini turut hadir 10 negara mitra seperti Tiongkok, Rusia, Selandia Baru, Australia, India, Korea Selatan, Kanada, Amerika Serikat, Jepang, serta Uni Eropa.